Download aplikasi Motion Trade sekarang.
Hal yang membuat saya nggak akan.
Dengan Juragan Bronto. Apa itu, Lintang? Tadi saya ketemu.
Krisna, Bu. Krisna masih hidup. Apa? Krisna? Dari mana kamu tahu? Tadi waktu saya di hutan, Krisna membebaskan saya,
Ingin kelihatan cantik di hari pernikahan.
Lintang Putih itu tidak perlu berdandan. Dia itu sudah cantik, biar cuma pakai kebaya aja.
Ini semuanya sudah siap. Saya mau
Melaksanakan pernikahan secepatnya. Baik, Juragan.
Saya benar-benar nggak tahu.
Saya nggak ngerti, Juragan, siapa yang melakukan semua.
Ini. Saya nggak peduli.
Pokoknya kamu harus menemukan kembali Lintang Putih.
Kalau sampai perkawinan saya gagal dengan Lintang Putih,
Semua barang-barang yang sudah saya berikan ke kamu.
Kalau sampai enggak,
Nyawa kamu jaminannya.
Dasar perempuan sialan.
Lihat aja kalau sampai aku menemukan dia kembali.
Bisa-bisa dia mencelakakan aku.
Aku harus tetap pura-pura baik terhadap dia.
Ya, pura-pura baik.
Kenapa kamu kabur dari rumahnya Juragan Bronto?
Saya nggak kabur, Bu.
Tiba-tiba aja saya diculik dan ditawan di hutan.
Untung kamu selamat, Nak.
Ya udah kalau gitu kita sekarang segera kembali ke rumahnya Juragan Bronto ya.
Karena pernikahannya akan segera dimulai, ya.
Kalintang gak akan nikah sama Juragan Bronto.
Dan Kak Lintang gak akan tertipu lagi sama tipuan licik kamu.
Apa maksud kamu?
Ibu sama sekali nggak ngerti.
Gak usah pura-pura deh, Bu.
Aku tuh denger sendiri pakai kuping aku.
Ibu emang rencanain semua ini kan sama Juragan Broto, iya kan?
Aku tuh belum selesai ngomong.
Denger ya nenek sihir.
Sekarang aku tuh udah balik lagi ke sini.
Jadi aku gak akan ngebiarin kamu ngerjain Kalintang lagi.
Lintang, kamu nggak percayakan dengan omongannya Dinta?
Ibu ini mertua kamu.
Ibu tuh gak mungkin mencelakakan kamu atau menjebak kamu, Lintang.
Kalau ibu nggak terpaksa, ibu mau dibunuh sama Juragan Bronto.
Ibu juga nggak rela ngelepasin kamu untuk nikah dengan Juragan Bronto.
Percaya sama ibu, nak.
Ibu, ibu nggak usah khawatir.
Saya peduli sama ibu, saya percaya sama ibu.
Dinta nggak usah ibu dengerin.
Tapi maksud dia nggak kayak gitu kok, Bu.
Jadi itu artinya kamu mau menikah dengan Juragan Bronto, kan?
Ibu takut, Nak, kalau sampai kamu tidak menikah dengan dia.
Ibu akan ditangkap dan ibu akan dibunuh.
Gak bakalan deh.
Mana mungkin dia ngebunuh komplotannya sendiri.
Ibu, ibu jangan takut.
Saya dan Dinta akan melindungi ibu.
Siapa pun yang akan nyakitin ibu, termasuk Juragan Bronto.
Akan saya hadapi, Bu.
Lagi pula, ada satu hal yang membuat saya nggak akan mungkin menikah dengan Juragan Bronto.
Apa itu, Lintang?
Tadi saya ketemu Krisna, Bu.
Krisna masih hidup.
Tadi waktu saya di hutan, Krishna membebaskan saya, Bu.
Terus, terus, terus.
Di mana dia sekarang, Lintang? Di mana?
Saya nggak tahu, Bu.
Tadi dia begitu saja pergi, Bu.
Sepertinya dia tidak kenal lagi sama aku, Bu.
Saya dan Dinta akan berusaha nemuin Krisna.
哎呀，呀，你当。
Ibu yakin sekali kalau kamu bisa menemukan Krisna.
Kalau begini aku tidak cuma gagal mengusir siluman ini dari rumahku.
Aku juga harus mengembalikan uang Juragan Bronto.
Aku gak akan menyerah.
Aku harus bisa menikahkan Lintang dengan Juragan Bronto.
Kakak ini kenapa sih?
Pasti kakak lagi mikirin perempuan itu lagi, kan?
Aku nggak bisa tidur.
Aku gak bisa ngelupain dia.
Aku benar-benar nggak bisa, Marni.
Kakak kan gak kenal sama dia.
Lupain aja kenapa sih?
Aku nggak bisa ngelupain dia.
Sebelum aku kehilangan ingatanku.
Pasti ada sesuatu antara aku dan dia.
Bukan, bukan begitu, Marni.
Aku nggak menuduh kamu berbohong.
Tapi yang aku lakukan.
Aku hanya ingin membuktikan apa betul.
Aku pernah kenal sama dia.
Aku penasaran, Marni.
Kenapa mukanya ditekuk begitu sih?
Aku dengar calon istri Akang kabur lagi ya?
Bukan kabur, dibawa kabur.
Alah, paling itu cuma akal-akalannya dia sama ibu mertuanya itu.
Kang, kenapa jadi galak gini sih sama saya?

Akan galak kalau kamu ngomongnya jelas.
Dia cuma mau bawa kabur uang Akang aja.

Kan masih ada saya.
Dan apa pun yang terjadi,
Aku harus mendapatkan Lintang Putih.
Akang.
Sial.
Belum pernah aku dicuekin Kang Bronto kayak gini.
Awas kamu Lintang Putih.
Aku akan kasih kamu pelajaran.
Mas Gowo, ada apa kok gelisah banget?
Sejak ibunya pulang ke kampung, Marni itu udah nggak betah di rumah.
Malah belakangan udah nggak pulang-pulang.
Jadi Mas Gowo jangan khawatir begitu.
Marni kan perginya bilang sama kita.
Kalau nggak salah, Mas Gowo sendiri yang mengizinkannya untuk menginap di rumahnya Sari sahabatnya.
Habis kalau keinginannya nggak diturutin, ngambek.
Wah, belakangan ini perasaan kok nggak enak.
Pengen berhenti nggak mikirin Marni.
Gak bisa tuh.